Selamat malam, hari ini jadi episode tidak biasa.
Karena beberapa jam lagi kita akan menyaksikan perempat final Piala Asia U23.
Antara Timnas dan Korea Selatan.
Kami hadirkan sejumlah narasumber yang akan membahas.
Seberapa besar peluang skuad Garuda Muda?
Sebagai bagian dari sejarah perjalanan sepak bola Indonesia.
Saya perkenalkan dari paling ujung.
Ia adalah Bung Tommy Welly, pengamat sepak bola.
Dan juga Firzi A. Idris, wartawan olahraga Kompas.com.
Dan sang legenda Peri Sandria.
Dengan mencetak 34 gol.
Yeay. Selamat malam, Mbak Rosi.
Lalu ada Bung Christian Gonzalez.
Mantan pemain timnas sepak bola.
Kali menjadi top skor tahun 2005 hingga pertengahan 2000.
Bung Roni Pangemanan, pengamat sepak bola.
Selamat malam, Bapak-bapak. Selamat malam.
Besok pagi banyak yang terlambat ke kantor.
Kalau masuknya jam 8 pagi teng.
Karena nanti malam pasti pada begadang.
Nanti malam dini hari semua akan menonton.
Saya mau masuk ke Bung Towel dulu.
Kalau saya ringkas, Anda tuh dianggap sebagai sedikit banyak oleh publik.
Karena sering sinis lah pada timnas.
Setelah Indonesia masuk ke perempat final.
Anda ingin mengkoreksi pernyataan-pernyataan Anda selama ini?
Jawaban singkatnya terlalu dangkal sih itu.
Saya pernah melayani sepak bola kok di federasi.
Makanya terlalu dangkal kalau dianggap seperti itu.
Bahwa saya memposisikan melihatnya mungkin whole ya.
Sebuah gambaran besar gitu loh.
Baik dari sudut federasinya, dari sudut timnasnya, dari sudut pelatihnya gitu loh.
Itu dengan performance timnas.
Apakah menurut Anda layak dapat pujian?
Supaya kita punya gambaran yang clear.
Supaya ini bukan soal tentang STY saja.
Bahwa dia ada kontribusinya jelas.
Tetapi sepak bola di balik perjalanan timnas seperti ini.
Saya ingin menanya soal performa keseluruhan.
Layak dapat pujian tapi secukupnya saja.
Kalau Bung Peri gimana?
Saya rasa saya sesuai dengan Bung Toel ya.
Kalau ini pun juga kita menyanjung mereka ini berlebihan.
Nanti takutnya kalau orang Melayu kita ini besar kepala gitu.
Dia besar kepala jadi lupa gitu loh.
Lupa akan ke depannya itu bagaimana.
Meskipun ini sudah jadi bagian sejarah ya.
Saya tidak menduga kalau tim kita ini masuk ke delapan besar ini sejarah ya.
Setahu saya kalau udah dipuji ini besar kepala.
Pujian itu adalah makian buat saya.
Hari ini main bagus, bisa main jelek, habis kita.
Sebagai pemain timnas juga, kalau Bung Christian?
Apa pandangan Anda melihat performa timnas kita?
Keren banget atau juga sama seperti Bung Peri, Bung Towel?
Dua mantan pemain ya, legend Indonesia ya.
Tapi kita juga harus kasih apresiasi.
Oke, kembali lawan Qatar mungkin lumayan bagus.
Kita lihat lawan Australia, mereka bagus.
Apalagi lawan Jordania itu memang luar biasa. Jordania.
Jadi menurut Anda bagus, layak dapat pujian dan bagus sekali. Bagus.
Saya pikir mungkin saya agak sedikit berbeda ya.
Kalau bicara di turnamen ini saja.
Untuk turnamen ini, saya anggap ini luar biasa.
Karena mereka ya memang tidak terduga sama sekali.
Ketika kita datang, kita sebagai tim underdog.
Tidak ada yang bisa mengatakan bahwa kita akan lolos.
Tetapi kan di grup itu kita harus bisa melewati Jordania, Australia, Qatar.
Setelah kalah lawan Qatar, juga tidak ada siapa pun yang bisa menjagokan Indonesia lawan Australia.
Dan tidak menduga bisa tetap menang. Tapi ternyata Australia tidak bisa membuat gol.
Dan kita bisa unggul dalam ball position itu luar biasa buat mereka.
Lawan Jordania tidak ada yang menduga juga kita bisa menang dengan 4 gol.
Kalau melihat mereka bermain 0-0 dengan Australia.
Dan mereka juga sulit bagi Qatar bisa menang.
Hanya dengan permainan yang kurang begitu oke ya.
Jadi kalau bicara ini saya bilang luar biasa tim ini.
Untuk bisa lolos ke 8 besar udah bagus.
Karena kita masuk aja ke 16 besar kan sudah sejarah sebenarnya.
Sejak 2013 turnamen ini dilakukan, kita baru pertama kali.
Jadi wajar ketika ada orang kemudian euforia.
Karena udah haus sekali dengan Indonesia berlaga di pertandingan seperti ini.
Anda sebagai wartawan Kompas.com melihat gimana? Ya.
Saya sebenarnya melengkapi ya dari apa yang dikatakan Bung Ropan dan juga senior-senior di sini.
Bahwa memang timnas ini kan datang ke situasi Piala Asia U23 ini dalam situasi unik ya.
Mereka datang dengan menghadapi Australia.
Yang belum pernah kalah di fase grup Piala Asia untuk dua turnamen terakhir.
Mereka datang dengan zero experience di level ini.
Tapi di satu sisi mereka datang dengan kekuatan yang basic ini adalah pemain timnas senior.
Ernando Ari, Pratama Arhan, Rizky Ridho.
Kalau digabung mereka punya 100 penampilan di timnas senior.
Witan dan Marcelino itu juga mereka punya 70.
Jadi tim ini debutan, tapi mereka punya so much experience.
Makanya mereka bisa melewati that challenge of kita ketika menghadapi Australia.
Kita menghadapi penalti tapi bisa diblok oleh Nando.
Ernando kita perlu 6 save dari dia ketika melawan Australia.
Dan kemudian 6 save lawan Yordania.
Terus kemudian four saves ketika melawan Australia.
Jadi sebenarnya di sini kita melihat pemain yang Piala Asia ini kan susah-susah gampang ya Mbak Rosi ya.
Karena Thailand 3 kali ikut turnamen ini.
Sebelum ini 3 kali mereka gagal keluar dari fase.
Vietnam dalam turnamen debutnya di Piala Asia U23 mereka kalah loh tiga-tiganya pertandingan.
Jadi kita datang bukan hanya kita bisa menang dua kali di fase grup.
Jadi Anda nggak sama seperti Bung Towel ya?
Malam hujan itu istimewa ya.
Kan biasanya nih wartawan kan mengulas sesuatu juga ada skeptisme.
Dalam hal ini Anda melihat laga timnas?
Ya, secara objektif pasti saya sama sama Bung Toel dalam beberapa hal.
Kayak kaitannya emang ini adalah perkembangan yang datang lewat akselerasi.
Akselerasinya antara lain dengan beberapa pemain yang datang dari diaspora kita.
Tapi secara pengembangan liga kan kita juga harus ada introspeksi lagi ya.
Kenapa Liga Indonesia itu masih peringkat 28 di Asia?
Kenapa level kita tuh masih sama kayak Republik Kyrgyz.
Dan di bawahnya hanya sedikit di atas Maldives.
Jadi pemain Liga 1 nggak kualitas gitu?
Bukan, kalau secara liga, secara kualitas, kita harus diakui liga kita di Asia masih level segitu.
Di timnas, apakah tidak berkontribusi?
Nah, yang jadi poin kan sebetulnya adalah atmosfer sepak bola kita yang terbelah sejak Sinteyong datang.
Nah, itulah yang sebetulnya menjadi kritik poin saya.
Itu adalah hal yang gak sehat buat sepak bola.
Ya sebetulnya sadar tidak sadar. Karena ada pembelahan.
Kalau kita memperhatikan Sinteyong sendiri yang berucap itu.
Tahun lalu menjelang kualifikasi Piala Dunia.
Bulannya sekitar Agustus atau September.
Kelemahan pemain lokal kita adalah soal takut kalah sebelum bertanding.
Nah, itu ditutupi oleh naturalisasi.
Jadi ini sadar tidak sadar membuat sebuah pembedaan.
Oke, saya mau tanya, tapi sebagai wartawan apakah Anda mencatat itu?
Ketika proses terjadinya gol yang dia mau Witan.
Di sini Coach Shin memberikan dia kepercayaan diri untuk bermain lebih lepas.
Karena dia bilang pernah dalam situasi sama.
Saya ketika setelah mengoper face dalam fase kedua serangan.
Nah, di sini Coach Shin memberikan dia kepercayaan diri untuk maju.
Karena ini kan menjadi catatan yang selalu bisa.
Poinnya adalah sebagai pelatih tim nasional.
Dari sisi sektor akselerasi dia dapat naturalisasi.
Tetapi dia punya tanggung jawab untuk memaksimalkan juga potensi lokal.
Bahwa kompetisi kita belum ideal.
Tapi Om Towel ngelihat dong kalau pemain-pemain kita yang main di level lokal kan juga terangkat.
Makanya kenapa pujian itu harus proporsional misalnya kan.
Ada yang menuai, ada yang menabur.
Karena kita nggak boleh ahistoris dalam konteks sepak bola.
Dalam kategori kelompok usia ini kan U22.
Kenapa pernyataan pelatih Shin Tae-yong yang Anda tadi sebut?
Itu seperti sesuatu yang buat Anda itu betul-betul seperti pengkhianatan.
Bukankah sebagai seorang pelatih dia boleh dong mengatakan bahwa ini memang mentalnya belum cukup.
Kenapa itu Anda anggap sebagai sudah keterlaluan?
Karena polanya saya lihat selalu excuses, excuses.
Dalam konteks karena belum bisa melatih maka mengatakan itu.
Di masa awal saya tidak mengkritisi.
karena ada situasi lah dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Tapi begitu 2022 23 itu harus sudah lagi.
Beda lagi titik poin kita gitu loh.
Karena waktu adaptasi sudah ada kan.
Nah, yang saya lihat adalah excuses excuses.
Polanya seperti itu kalau kita mau perhatikan.
Bagaimana ucapan dia di media dan sebagainya.
Kalau Bung Ferry gimana?
Kalau saya sih adanya pemain naturalisasi ini sebenarnya juga bagus.
Kalau melihat soal pelatih tadi.
Kalau soal Shin Tae-yong pelatih ya untuk menaturalisasikan pemain.
Karena di sini juga buat menggedor para pemain-pemain lokal sendiri gitu.
Tetapi memang jelas ada dua isu yang selalu jadi perbincangan.
Yaitu soal sang pelatih Shin Tae-yong dan juga naturalisasi.